Kedatangan Presiden Joko Widodo di Simpang Randu, Kabupaten Lampung.
Tengah, Lampung disambut gembira warga pada Jumat siang.
Jokowi mengaku jalan yang dilewatinya sudah mulus.
Berbeda dengan saat dirinya mengunjungi lokasi yang sama pada Mei lalu.
Ia berkelakar, warga yang melewati ruas jalan ini sudah bisa tidur di dalam kendaraan.
Jokowi yakin kondisi jalan saat ini akan awet puluhan tahun.
Karena menggunakan rigid beton setebal 30 cm.
Dan yang dipakai adalah rigid 30.
Cm, saya kira ini akan awet.
Nggak tahu berapa puluh tahun.
Hingga saat ini proses pengerjaan sudah mencapai 60 hingga 70%.
Meski belum sepenuhnya selesai,
Presiden Jokowi mengaku senang atas capaian pengerjaan jalan.
Yang menghabiskan dana 800 miliar rupiah untuk 17 ruas jalan rusak di Lampung.
Termasuk perbaikan ruas Simpang Randu Seputih Surabaya, Rumbia berjalan sesuai jadwal.
Perbaikan jalan tersebut merupakan buntut viralnya sebuah video yang tersebar di media sosial.
Milik TikToker Bimo Yudo Saputro.
Bimo mengkritik bahwa jalan di Provinsi Lampung kondisinya rusak parah dan memprihatinkan. Sugianto, Lampung Tengah.